Itu penukaran uang menjelang Hari Raya Idul Fitri di Pulau Bali diprediksi meningkat dibanding tahun lalu.
Selain menyiapkan kasir keliling, Bank Indonesia Denpasar bersama 197 titik jaringan bank kabupaten kota di Bali akan melayani kebutuhan masyarakat tersebut.
Hari pertama penukaran uang yang digelar di sejumlah bank di Sentral Pakir Kuta, Bali belum terlihat banyak antrian warga.
Selain Bank Indonesia, tiga bank swasta juga membuka kasir keliling penukaran uang.
Selama bulan puasa ini, penukaran uang dilayani dari pagi hingga siang hari.
Masyarakat menukarkan uang lebih awal untuk menghindari antrian.
Penukaran uang menjelang Hari Raya Idul Fitri tahun ini diprediksi naik 10,3% dibanding tahun sebelumnya.
Proyeksi kebutuhan uang tunai menjelang Hari Raya Idul Fitri Lebaran ini mencapai 3,6 triliun.
Angka tersebut meningkat sekitar 10,5.
3% daripada tahun sebelumnya sebesar 3,2 triliun.
Nah, selain melalui kegiatan Kasiling, masyarakat juga bisa memperoleh penukaran uang baru menjelang hari raya.
Karena kita siapkan di 197 titik jaringan kantor bank di seluruh kabupaten kota di Provinsi Bali.
Jadi masyarakat bisa mendatangi bank-bank terdekat di kotanya.
Tidak perlu jauh-jauh datang ke Denpasar ataupun ke